Kamu sudah tahu belum apa yang mesti dibeli?
Eh, Pak Ustadz, saya sudah telepon Kang Barnas.
Berhentilah percaya sama Barnas. Barnas itu penipu.
Saya sudah sering kali kena tipu. Sudah, jangan mengharap dari saya.
Kita urus musola kita sendiri.
Baik, Pak Ustadz.
Apa aja yang mesti dibeli?
Mas Suhanya masih di atas, Pak Ustadz. Belum tahu kerusakannya apa.
Jadi belum tahu apa yang harus dibeli.
Pokoknya kalau sudah tahu, kamu langsung beli ya.
Tahu atuh, Bu, kan Popon di sini.
Masa Mas Suha sih? Kan banyak bapak-bapak.
Ada-ada aja ya Ciraos ini.
Saya jadi pengen lihat deh. Ke sana yuk, Boy.
Popon bawa bukunya ya.
Bu Yoyo kan tahu.
Di Bogor ini banyak sekali desa yang mesti kita urus.
Dan saya sudah mulai merasa kewalahan kalau harus mengurus semuanya sendirian.
Saya mau buka kantor cabang.
Nah, khusus untuk Kabupaten Bogor, Bu Yoyo yang kelola.
Pak Mustaqim melakukan ini karena Bapak kasihan sama saya?
Saya melakukan ini karena saya takut kehilangan orang yang sepotensi Bu Yoyo.
Yang punya kualifikasi seperti Bu Yoyo.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Neng Febri.
Bapak ada?
Lagi nggak di rumah, Om.
Ke mana? Lagi ke.
Sholah bantuin.
saya mau berubah

Cucu tidak akan sehebat sekarang ini kalau bukan karena didikan Bu Yoyo.
Seperti yang sudah saya bilang.
Biyoyo punya bakat dalam mendidik orang.
Dan kalau cucu sekarang berada langsung di bawah Bu Yoyo.
Dia pasti akan membantu Bu Yoyo dengan sangat baik.
Kapan kira-kira Bu Yoyo sudah bisa mulai mengelola kantor cabang yang baru?
Saya anggap ini secepatnya ya, Bu Yoyo.
Insya Allah, Pak.
Baik, kalau gitu saya akan siapkan semua tempatnya.
Saya permisi dulu, Bu, ya.
Saya aja baru mau berangkat.
Tadi Ica udah muter sekali, Ce.
Tapi belum ada yang beli.
Tolong ya, barang-barang kamu dirapiin.
Habis itu dikeluarin.
Saya udah gak mau tinggal berdua sama kamu.
Saya mau tinggal sendiri.
Tapi pertanyaan pentingnya.
Kenapa mereka menyabotase musola?
Apa yang dicari oleh konspirasi global?
Apakah ini hanya pengalihan isu?
Musola.
Tapi pengalihan isu untuk
Saat ini.
yang berikutnya desktopnya

Untuk.
jadi apa ini kan
Mereka mengalihkan isu.
Jangan-jangan ada sesuatu yang mereka sembunyikan di atas atap musola.
Jika mereka menyembunyikan sesuatu di atas atap musola.
Cara paling aman untuk mengambilnya tanpa dicurigai oleh kita adalah.
Dengan membuat listrik seolah-olah koslet.
Coba kamu pikir masak-masak.
Dari sekian banyak warga Ciraos.
Kenapa Mas Suha yang harus naik?
Artinya adalah ini memang sengaja dilakukan.
Mas Suha yang paling berani.
Kalau listrik mati, Mas Suha yang pasti naik.
Sekarang kita tidak boleh lengah.
Begitu barang itu diturunkan dari atas musola.
Kita harus sudah bersiaga di dalam musola.
Tapi ingat, kehadiran kita tidak boleh mencolok.
Kalau kehadiran kita mencolok.
Bisa-bisa mereka tidak akan menurunkan barang itu.
Sekarang saatnya menunggu.
Siap, 01 komandan. Kita jalan.
Nah, begitu baru bagus.
Jangan cuma kalau ada takjil rajin ke musola.
Kerjaan juga harus dikerjain.
Bagus itu mah.
Ini juga si Aceng mah suruh kerja nih.
Badan gede gitu percuma.
Kalau nggak ada kerjaannya mah nggak berguna.
Kalau saya dari tadi udah kerja.
Kamu tuh yang belum kerja sama sekali.
Udah kerja sana bantuin.
Kerja apa kamu dari tadi?
Kerja apa? Nggak ngeliat kan?
Itu mimbar yang sebelah sana mendingan dipindahin, Mak.
Itu teh orang-orang mau ngeberesin jadi susah.
Bener juga kamu, Dang.
Tuh si Aceng suruh pindahin, Mak.
Eh, enak banget ya kamu cuma mandorin aja ya.
Kamu yang angkat sendiri sana.
Kalau saya bantuin kamu mindahin mimbar.
Siapa yang merhatiin emak?
Kalau mulut kamu nggak bisa diem.
mulut kamu nggak bisa diem
Kamu teh kenapa?
Masih pagi kok udah lemes kayak gitu.
Kamu kan tahu, Ce.
Kalau saya itu gak suka sama sugar.
Bukan soal sugar, Centin.
Tapi ini soal hidup dan matinya Ice.
Kenapa lagi atuh, Ce?
Kok kayaknya teh serius banget.
Sampai urusan hidup dan mati segala.
Ica bakal mati beneran.
Kalau misalnya nggak ada duit buat bayar kontrakan.
Kirain teh apa?
Gak taunya urusan duit.
Bilangin ke Mang Koswara.
Ica butuh duit 200 ribu buat bayar kontrakan.
Tapi jangan sampai ketahuan Bi Engkom.
Saya nggak mau ikut campur.
Itu kan urusan keluarga kamu.
aku mau ikut campur
aku mau ikut campur
aku mau ikut campur
aku mau ikut campur
aku mau ikut campur